Memperkuat Persija Jakarta dan Bali United bertanding di ajang Piala AFC.
Empat pemain dari Bhayangkara FC dan Persela Lamongan, Awan Seto, Iputu Gede, M. Hargianto, dan Saddil Ramdani.
Juga masih harus saling berhadapan di pertandingan Liga 1.
Kondisi pemain Persebaya Irfan Jaya yang sakit juga membuat tim pelatih ini harus berencana untuk memanggil satu pemain pengganti.
Sebagai bagian dari perayaan ulang tahun PSSI,
Anniversary Cup yang akan berlangsung di Stadion Pakansari juga akan digunakan sebagai bagian dari persiapan Timnas U23.
Dengan tambahan tiga pemain senior, Larbi Eliandri, kemudian Andritany dan Spasojevic.
Timnas U23 akan berhadapan dengan kesebelasan Bahrain, Korea Utara, dan Uzbekistan.
Latihan perdana ini kita banyak ini ya, adaptasi dulu karena.
Melihat ada beberapa pemain yang belum hadir, kemudian diberi kesempatan untuk main hari ini ada tim Bhayangkara.
Kemudian ada beberapa pemain juga yang masih dalam masa recovery, seperti Gavin dia masih agak terasa, Hansamu juga kemarin apalagi habis main.
Dan terakhir tadi kita ada sedikit apa, game, small side game di sesi terakhir.